Seorang calon penumpang pesawat Lion Air JT610 batal naik pesawat karena terlambat tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Sony Setiawan.
Warga Bandung yang bekerja sebagai pegawai negeri sipil di Kanwil Ditjen Perbendaharaan Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Baru tiba di Bandara Soekarno-Hatta pukul 6.20 waktu Indonesia Barat.
Pada saat itu pesawat Lion Air yang menuju Pangkal Pinang Bangka tersebut sudah berangkat.
Sony terlambat karena terjebak kemacetan lalu lintas di Jalan Tol Cikampek.
Saya kan tiap minggu biasa pulang ke Bandung, karena keluarga di Bandung kan. Nah, tiap hari Senin.
Pasti saya naik ini pesawat yang paling pagi dari Jakarta ke Pangkal Pinang.
Yaitu JT ini kan JT 610.
Biasanya naik ini saya sama teman-teman. Nah, yang sekarang.
Nggak tahu kenapa di tol Cikampek itu macet parah.
Biasanya nyampe Jakarta jam 3 pagi, ini jam 6.20 saya baru sampai ke bandara.
Di Cikampeknya macet parah ya?
Macet parah dari kilometer 58 kalau nggak salah udah macet.
Sampai ke Bekasi pun masih macet.
Terus sampai bandara jam berapa?
Sementara pesawat.
Oh, berarti sudah ketinggalan ya, Pak ya? Sudah ketinggalan.
Sriwijaya yang jam berapa?
9.40.
Seharian Bapak kerja di mana, Pak?
Di Kementerian Keuangan, di Kanwil Ditjen Perbendaharaan Provinsi Bangka Belitung.
Oh gitu, tapi aslinya Bandung ya Pak ya?
Bandung, tapi kerja di
Kerja di sini. Saya.
Sampai nangis saya lemas, karena itu tahu, saya tahu itu satu itu teman-teman saya ada di situ.
Kedua, saya biasanya naik pesawat itu.
Berapa orang, Pak, yang teman Bapak?
Cuman 6 orang.
Oh, di situ ya.
Orang pegawai Kementerian Keuangan.
Ya, Kementerian Keuangan itu dari Ditjen Perbendaharaan aja, mungkin ada dari pajak ya.
Nah itu. Kalau